Sejumlah CEO perempuan hadir dalam acara Kompas 100 CEO Forum.
Yang bertajuk Kepemimpinan Perempuan Membangun Budaya Kerja Kompetitif di Era Digital.
Acara ini digelar di Jakarta pada Selasa sore.
Dan dihadiri oleh beberapa tokoh perempuan penting di berbagai bidang industri digital.
Pemimpin redaksi CNN Indonesia, Titin Rosmasari.
Menyebut bahwa di era digital ini perbedaan gender tidak lagi menjadi sebuah masalah.
Melainkan perubahan pola pikiran yang menjadi tantangan tersendiri di era digital.
Hal ini senada dengan pernyataan Direktur Bina Pemagangan Kementerian Tenaga Kerja RI, Siti Kustiati.
Yang menyebut bahwa saat ini banyak perempuan yang sudah menempati posisi-posisi penting di perusahaan.
Ketika saya masuk di bagian perencanaan yang notabene juga.
Staff saya juga semuanya laki-laki. Bagaimana caranya kita punya strategi yang gitu.
Bagaimana caranya kita bisa berkolaborasi bersama untuk mencapai satu tujuan.
Jadi biasanya kan kalau laki-laki dengan tipe pemimpin perempuan bawaannya sudah jelek aja gitu.
Tapi kita buktikan bahwa ketika perempuan itu mempunyai kompetensi yang tinggi.
Tentu juga orang akan melihat bahwa ternyata tidak ada pandangan stereotip yang tadi seperti disampaikan bahwa.
Ketika perempuan itu tidak produktif karena ada yang hamil, nanti ada cuti haid, ada alasan untuk anak lah, suami sakit, seperti itu.
Jadi bagaimana kita membawa diri untuk masuk dalam dunia kerja yang memang banyakkan target grupnya itu maksudnya.
Pekerja-pekerjanya itu laki-laki. Untuk media, industri media sebenarnya salah satu dari sekian banyak yang tidak mempersoalkan dan tidak.

Bahwa media terbuka untuk gender itu. Bahkan media itu sangat terbuka untuk berbagai disiplin ilmu. Tidak harus dari komunikasi, kalau TV dari penyiaran, tidak harus seperti itu. Sangat.